Udah dua hal tuh yang lo tahu dari gua.
Kedua, gue lucu.
Hari ini aku nggak bisa. Kapan-kapan deh.
Kapan-kapan tuh artinya ke laut.
Ya udah, gue wakilin aja.
Kirain udah pergi.
Enggak dong, gue tipe cowok setia.
Tuh, udah gue buka sedikit tentang diri gue.
Bentar ya, aku mau pesan minum dulu.
Kamu tunggu di sini aja.
Cewek manis kayak kamu pasti minumnya es teh manis.
Es jeruknya satu ya, Mbak.
Udah. Biar gue aja yang bayar.
gak usah dong
gak usah dong
gak usah dong
Padahal gue kan mau amal sama lo.
Gak ada kembaliannya.
Akhirnya gue jadi beramal sama lu.
Goceng kan, Mbak?
Mana ya? Nggak jadi deh, Mbak.
Ini ada kok.
Kurang 1.000, Mas.
Sabar, Mbak, bentar.
Dia juga disayang dong sama kamu.
Dia gak sesabar kamu.
Bentar ya, Mbak.
Satu-satunya nih, Mbak.
Kamu masih ada kuliah?
Aku kan belum lulus.
Kenapa? Ikut ke.
Studio gue yuk. Gulung kabel. Lucu lagi. Berarti.
Harusnya lo tahu dong.
Makanya itu, lo ikut gua ke studio gua ya.
Lu dari tadi ketawa melulu.
Udah dua hal tuh yang lo tahu dari gua.
Kedua, gue lucu.
Hari ini aku nggak bisa.
Kapan-kapan tuh artinya ke laut.
Ya udah, gue wakilin aja.
Yang penting lo mau.
Paket siapa?
Nggak tahu, Pak.
Gak tahu, Pak. Masa?
Kamu nggak tahu?
Nggak tahu, Pak.
Sudah jalan, Pak.
Masa ada orang.
Naruh barang di sini kamu nggak tahu.
Ini kantor ekspedisi.
Jangan sampai ada barang yang kececer kayak gini.
Punya siapa, dikirim ke mana?
Kita nggak tahu.
Kalau ada yang komplain gimana?
tips buat ibu
tanahnya seluas apa be
Luas banget, Cit.
Trong quá trình.
Itu cucu Maipah yang punya tanah nih.
Itu naksir banget sama si Empi.
Sampai sekarang masih ngejar-ngejar.
Ya udah ntar be.
Terus kita ngebangun kondominium.
Terserah lu deh, Cit.
Mau dibangun kondominium kek.
yang penting kalau udah dibeli
Terserah lo.
sekarang kita bangun
Sebentar, sebentar, sebentar. Bang.
Pamit dulu ya.
Jalan dulu ya.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, adem banget mobilnya ya.
Ada apa, Pak Rijal?
Ada ini, Pak.
Di meja saya.
Tapi anak-anak nggak tahu.
Ini punya siapa?
Ya dibuka aja, Pak.
Kalau isinya barang bahaya gimana?
Dibuka aja.
silahkan duduk pak
Susah sekali kasih surprise buat Pak Rijal.
Sudah 2 hari.
Saya sama istri saya mempersiapkan ini.
Tetap aja ndak berhasil.
Satunya nggak dibuka, Pak.
Itu untuk ibu.
Pak Haji baik sekali.
saya nggak tahu bagaimana cara balasnya
bagaimana cara balasnya
Bagaimana cara balasnya?
Kehamilan istri saya.
Kebahagiaan luar biasa buat kami berdua, Pak.
Saya mengucapkan banyak terima kasih.
Karena Pak Rijal sudah membantu saya.